Aku harus segera pergi dari sini.

Aku akan mengembalikan kembali posisi Dinda Subanglarang sebagai ratu di Pajajaran ini. Emban itu.

Itu adalah selir kedasih yang sedang menyamar.